Berbeda dengan hari-hari biasanya, pasangan nomor urut 2 Basuki Cahayapurnama Djarot Saiful Hidayat.
Rabu pagi juga kompak menyapa warga di rumah pemenangan mereka di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Di depan masa konstituennya, pasangan calon petahana ini kembali menjual janji seputar rencana.
Menambah anggaran Kartu Jakarta Pintar dari anggaran saat ini yang mencapai 2 triliun rupiah. Oke, terima kasih.
Ahok pun sempat berbagi seputar ancaman yang ia hadapi dalam membangun infrastruktur pendidikan di Jakarta.
Karena dia berpikir kan saya kan pejabat publik, apalagi dekat pilkada, pengen kelihatan cepat kan.
Ya dong, kalau tahun ini 45 sekolah, saya bisa nggak beresin, suruh kontraktor kerjain?
Bisa. Kan dapat nama saya, nggak ada sekolah mangkrak.
Tapi begitu terpilih tahun depan bocor, ambruk lagi.
Saya juga kena. Bagi saya lebih baik nama baik daripada jabatan.